Dan langsung saja kita mendengarkan pernyataan pers terkait dengan penetapan tersangka dari Kejaksaan Agung Republik Indonesia berikut ini.
Penetapan status tersangka dan sekaligus penahanan terhadap tersangka dengan inisial IT.
Anggota Komisi 1 DPR RI atau Bupati Kutai Barat periode 2006.
Dalam penyidikan perkara tindak pidana korupsi terkait dengan penerbitan dokumen perjanjian pertambangan PT Sendawar Jaya.
Yang bersangkutan ditahan selama 20 hari ke depan.
Sampai dengan 3 September 2023 di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan.
Yang bersangkutan dikenakan pasal 9 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi, junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Terus yang kedua, pada hari Jumat kita akan melakukan satu pemeriksaan terkait dengan status.
Miliar yang akan kita lakukan pemeriksaan secara konfrontir.
Ada beberapa orang yang kita panggil, kurang lebih ada 6 orang, yaitu Irwan, Anang, Andika, Dasril, Magdir, dan Rosi.
Hari Jumat kita lakukan konvertir untuk menentukan status daripada uang 27 miliar.
Perannya ya, bahwa perkara ini peran yang bersangkutan adalah melakukan, tadi sudah saya sebutkan tadi.
Memasukkan dokumen-dokumen terkait dengan perizinan pertambangan ya, yang digunakan untuk kepentingan proses persidangan.
Jangan.
Ini kesan yang
Pak.
Ini terkait dengan perkara PT Sendawar Jaya.
Jadi posisi kasusnya tadi, jadi proses beliau ini adalah dengan orang lain ya, yang belum ditetapkan tersangka.
Sehingga kita juga sangkakan pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Melakukan pemalsuan dokumen untuk kepentingan proses persidangan.
Ya, di tahap pertama kita kalah.
Selanjutnya kita menang, dan selanjutnya ini masih dalam satu proses peradilan.
Dan kita ketemukan yang bersangkutan salah satu orang yang melakukan dan membuat dokumen-dokumen palsu untuk memenangkan suatu perkara.
Dokumennya tidak perlu kami sebutkan di sini ya, karena ini proses penyidikan lagi berjalan.
Ini berarti kasus baru dan berarti.
IT ya, tersangka IT.
Ismail Thomas kan ya Pak penegasan?
Tersangka IT, saya nggak nyebut ya.
Jadi pasalnya adalah pasal 9 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi, junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Jadi yang bersangkutan ini diduga.
Melakukan pemalsuan dokumen di tahun 2000.
Statusnya adalah sebagai anggota DPR RI.
Mohon izin, ini pertambangan di mana dan mungkin boleh dibuka sedikit Pak konstruksi.
PT Sandawar ini tadi kalau dilihat dari ini ya, di Kutai Barat.
Ini perkara terkait dengan perkara yang lama.
Perkara yang lama, ya, kemudian dieksekusi, kemudian dilakukan upaya-upaya keperdataan.
Kita dikalahkan ketika kita cek semua dokumen-dokumennya, ternyata ada permainan dokumen palsu.
Iya, benar. Ada lagi?
Ada lagi ya tadi, siapa yang nanya?
Saya kira itu ya rekan-rekan sekalian ya, konferensi pers pada petang hari ini.
Sekian dan terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan Om Santi Santi Om.